Otoritas Bandara Juanda, Surabaya, Jawa Timur melarang kegiatan taksi dan ojek berbasis aplikasi.
Moda transportasi berbasis online ini dilarang karena Juanda adalah bandara yang berada di pangkalan militer TNI Angkatan Laut.
Jasa layanan taksi dan ojek berbasis aplikasi semakin marak di Surabaya dan sekitarnya, termasuk di kawasan Bandara Internasional Juanda.
PT Angkasa Pura I Surabaya akhirnya melarang seluruh taksi dan ojek online beroperasi di dalam kawasan Bandara Juanda.
Alasan yang mendasari pelarangan ini adalah keberadaan bandara yang berada di lingkungan TNI Angkatan Laut.
Pengelola bandara harus patuh pada kebijakan yang diterbitkan oleh TNI Angkatan Laut.
Hingga saat ini, taksi maupun ojek online boleh menurunkan penumpang, namun dilarang mengambil penumpang di dalam bandara.
Aturan ini baru saja diberlakukan.
Statusnya inklap sipil.
Artinya ya kebijakan itu komandan pangkalan, kalau kita melihat banner Bapak, spanduk-spanduk yang ditebarkan di tempat parkir dari komandan pangkalan.
Bahwa taksi online tidak diizinkan untuk mengangkut penumpang dari Bandara Juanda.
Selain Bandara Juanda, sejumlah terminal dan stasiun kereta.
Api di Surabaya dan sekitarnya juga melarang beroperasinya taksi dan ojek online.
Sementara saat ini, warga lebih sering menggunakan jasa layanan transportasi online lantaran harga yang lebih murah.